Ian Antono, Doni Fatah, Abadi Susman, dan Fajar Satritama ini diberkahi umur panjang. Ya, God Bless adalah band rock yang didirikan tahun
1973 silam. Menipu soal biasa. Aku lari jauh. Meski tak seprima saat muda, God Bless masih garang di atas panggung.
Seperti saat mereka membuka konser Megadeth.
Di Yogyakarta, 28 Oktober 2008.
Perjalanan panjang God Bless berawal dari kepulangan.
Iyek, sapaan Ahmad Albar, ke Indonesia bersama Ludwig Lemans.
Rekan satu band Iyek di Belanda.
Saat itu, posisi bass sudah diisi Doni Fatah.
Sementara Fuad Hasan menjadi penggebuk drum pertama God Bless.
Serta Deddy Dores di posisi keyboard.
Formasi ini sempat menyanyikan lagu berjudul Free Ride.
Untuk mengisi sebuah film.
Selang 2 tahun setelah Fuad dan Soman Lubis meninggal dalam kecelakaan lalu lintas.
God Bless dengan formasi Iek, Ian Antono, Doni Fatah, Yoki Suryo Prayoko, dan Teddy Sujaya mulai diperhitungkan.
God Bless yang kerap memainkan repertoar Deep Purple, Kansas maupun Genesis.
Tampil di deretan acara bergengsi seperti yang diadakan majalah Aktuil di kota Bandung.
Seolah mendera seribu duka nestapa di wajah nan ayu.
Di tahun yang sama, formasi ini juga didapuk menjadi pembuka Deep Purple.
Saat band rock asal Inggris ini tur ke Jakarta.
Karena sama-sama, terus udah gitu di Sahid saya juga sempat duduk sama mereka apa semuanya.
Kita ngobrol sama stage manajernya dari Deep Purple.
Mau tahu bagaimana nanti sejauh mana kita dapat pakai sound.
Sejauh mana kita dapat pakai lighting apa.
Ternyata mereka nggak mau kita pegang sendiri.
Jadi segalanya semua harus mereka yang tanganin.
Ya kita dapat kecil-kecilan aja dari mereka itu.
Tak lama berselang, God Bless memutuskan membuat album pertama bertajuk.
Huma di Atas Bukit yang diproduksi Pramakwa.
Di album ini, mereka mulai menulis lagu sendiri, plus aransemen ulang lagu The Beatles dan.
ketika kami berdua bersama
Lama sudah ada pengaruh dari Deep Purple.
Karena kami habis mendampingi Deep Purple waktu itu membuat album.
Setelah beberapa bulan, saya agak lupa tepatnya.
Kami langsung melanjutkan ke album.
Jadi influence Deep Purple masih sangat kencang.
Jadi di album pertama itu malah saya masih belum menciptakan lagu.
Karena saya habis berpindah dari main drum ke main gitar. Gitu.
Warna musik God Bless kian kental saat mereka menelurkan album Cermin di tahun 19.
Masuknya keyboardis Guru Gipsy, Abadi Susman yang menggantikan Yoki.
Membuat album ini dianggap sebagai album progresif rock yang mendahului zaman dan penuh idealisme.
Pasalnya, pada era itu, band-band rock banyak berkompromi dengan perusahaan rekaman untuk menyesuaikan selera pasar.
Tinggalkan bumi di sini.
Kita ikut band God Bless itu urusannya pertama yang kita pikirkan bukan uang.
Sebetulnya. Jadi pengen bermain musik yang bagus gitu.
Lah bagus kayak apa? Itu di zaman-zaman apa? Era-era.
Ini mulai era-era Genesis, era-era Pink Floyd udah mulai.
Jadi kita pengen bikin lagu yang berbeda gitu dengan kondisi musik yang ada di Indonesia.
Kaget banget.
Aku. Kaget banget.
Ah, nggak mungkin.
Saya bilang gitu kan. Siapa yang nggak mau masuk God Bless sebuah.
Ya kalau sekarang.
Ah, enggak ah, saya bilang nggak bisa.
Enggak, artinya jawaban saya pertama enggak.
Ya, pertama nggak percaya ya.
Kedua, posisi Yoki, ya, posisi Yoki adalah terminal dari grup.
Dia juga komposer.
Dan pemberi warna.
Kalau Cermin itu salah satu album yang kita buat live.
Jadi tanpa metronom.
Jadi take-nya bareng, iya.
Meski dianggap berkualitas, album Cermin tak laku di pasaran.
Kesuksesan penjualan album God Bless baru terjadi saat perilisan album Semut Hitam di tahun 1983.
dari saat perilisan album semut hitam di tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh
Album yang kembali ditangani Yoki Suryo Prayogo.
Terjual hingga 500 ribu keping.
Dengan hits seperti Kehidupan dan Rumah Kita.
Dan itu album Semut Hitam baru mulai kami coba meredam sedikit idealisnya.
Membuat lebih easy listening, jadi lebih rock rock populer istilahnya.
Kebetulan terbitlah lagu-lagu kayak Semut Hitam.
Banyak hits di album itu.
Salah satunya Rumah Kita, Kehidupan, itu semuanya di album itu.
Mulai album itu semua orang ikut menyanyi gitu.
Kalau zaman dulu God Bless itu apa? Manggung itu.
Semua orang ya diem aja gitu.
Diam aja selesai baru oh gitu kan.
Di saat Semut Hitam itu udah mulai nuansa ininya itu kelihatan.
Selama 45 tahun, God Bless hanya menelurkan 7 album studio.
Dengan sejumlah bongkar pasang personil.
Ciri khas syair lagu Bernas bertema sosial hingga politik tak pernah hilang.
God Bless, salah satu dalam bentuk lirik.
Sesuai zaman era itu.
Kami lebih banyak terpengaruh dengan.
Ya katakan lebih cenderung kepada kritik sosial.
Karena era itu suasana politik masih sangat panas.
Kemudian budaya, kebudayaan.
Kita yang masih dalam peralihan dari bekas pengaruh PKI.
Yang harus satu warna kepada yang lebih bebas, liberal.
Jadi banyak hal yang mempengaruhi kami musisi remaja-remaja tahun 70-an itu.
Untuk melihat, loh ini kok begini, ini kok begitu gitu.
Sehingga terjadilah lirik-lirik seperti itu.
Apalagi ngeritik tanpa solusi. No action talk only. Yo ayo.
Panjangnya karir God Bless hingga usia.
Personilnya menginjak kepala tujuh tak berbanding lurus dengan banyaknya jumlah album yang mereka buat.
Kita itu sebetulnya band yang senang melancong gitu.
Jadi apa? Contohnya kita punya 7 album aja, Mas.
Sebetulnya lagu yang kita bawa itu nggak lebih dari 20, Mas.
Berarti ada sekitar 50 lagu itu yang nggak pernah kita bawakan. Gitu.
Akhirnya membuat fans jadi apa namanya, tidak terlalu banyak pilihan untuk mendengarkan setlist yang memang jadi favoritnya gitu. Itu yang.
Saya percaya teori itu karena seorang Roger Waters dari Pink Floyd itu sampai usia sekarang dia masih tour untuk albumnya The Wall.
Itu. Jangan lihat sepatu yang orang pakai, lihat berapa jauh dia telah melangkah. Itu tandanya berpikir positif.
Karir God Bless juga diwarnai dengan sejumlah riak hingga berimbas keluar masuknya personil.
Walau ku paksakan sampai batas waktu, keadilan datang. Oh, pikirkan. Merasa.
Nggak puas aja karena penanganan.
Dalam penanganan, misalnya penanganan hotel, penanganan kontrak, itu saya bilang aneh kok band besar kayak begini gitu.
Akhirnya ya saya nggak mau menyalahkan orang ya.
Yang penting, ah mending saya usaha di luar.
Darah muda menyala.

Joko.
Ed yang kini dikenal sebagai gitaris Edane berkontribusi dalam dua album, yaitu Raksasa dan Apa Kabar, saat Ian kembali bergabung ke God Bless.
Gaya gitarnya doang yang berbeda.
Gue diminta justru lu jangan jadi Ian Antono.
Ya udah, cara lo aja ngisi.
Ya akhirnya gue isi dengan cara gue gitu kan.
Sesuai dengan lagu dan arahannya tentunya ya.
Pola-pola yang diambil.
Walaupun secara ini riff-riff gitar yang ada di album Raksasa itu mayoritas sudah ditulis di keyboard.
Cuma caranya, cara pendekatannya tuh cara gue.

Kesuksesan God Bless terutama tahun 70 hingga 80-an juga diwarnai dengan perseteruan antara musik rock dengan dangdut yang dimotori Soneta.
Dulu musik itu bersaing.
Cuman bersaingnya kurang sehat gitu menurut saya.
Jadi dengan komentar yang nggak enak di majalah.
Itu aja sebetulnya.
Kan dulu orang bacanya dari majalah, Mas.
Berantem juga berantem di majalah.
Medianya waktu itu yang tidak terlalu banyak.
Akhirnya meresponnya, membuatnya menjadi new story.
Ada terminologi seperti itu gitu.
Pada akhirnya itu direspon dan fansnya kan juga senang-senang aja gitu.
Melihat dua idola itu dipersatukan dengan panggung.
Pada akhirnya kan panggung yang akan berbicara.
Akhirnya kan pengen nonton konsernya.
Dan pada akhirnya kan mereka dua-duanya besar gitu.
Dengan adanya peristiwa itu kan akhirnya menjadi sebuah kayak mitos kan.
Bahwa mitos pernah terjadi kubu rock berantem dengan kubu dangdut gitu.
Di sana ku temu.
Bukit yang terbuka.
Kita sambut baik waktu ada permintaan show bareng dengan Soneta ya.
Dan ya kita berkolaborasi juga.
Saya nyanyikan lagu satu bait lagu Begadang dan Roma.
Nyanyikan satu bait lagu apa ya waktu itu.
Lagunya, lagu dari solo album saya, Neraka Jahanam.
Bukan badut juga bukan yes man.
Yang cuma manggut-manggut tanpa argumen. Jangan.
Perjalanan panjang God Bless di panggung musik cadas juga tak selalu menyenangkan.
Karena nggak dibayar.
Sama panitianya lari.
Panitianya lari, kita habis main.
Terus akhirnya ada satu wakil dari panitia menyerahkan sertifikat tanah.
Begitu diurus-urus, sertifikatnya palsu.
Waktu hari besoknya tuh panitianya pada kabur semuanya.
Ngilang dari hotel.
Sampai akhirnya kita diserbu di hotel sama penonton.
Mereka ke Kridosono terlihat.
Mereka nggak dengar musik, nggak dengar apa-apa.
Terus akhirnya mereka berduyun-duyun ke hotel.
Dan hotel itu ditimpukin semuanya.
Kaca mobil apa yang di depan itu pada pecah semua, kita sendiri.
Sampai lompat tembok dari belakang itu karena kebetulan ada asrama militer di sebelah.
Ya itu kayak seperti itu.
Tegang dan wah, serem juga waktu itu.
Sebaiknya kita mulai beraksi.
Daripada mengkritik tanpa solusi.
Kini, setelah memasuki tahun ke-45,
God Bless kokoh sebagai band rock papan atas sekaligus legenda hidup musik Indonesia.
Mereka tak mau berhenti berkarya.
Salah satunya lewat album Cermin 7.
Bersama penggebuk drum Fajar Satritama yang menggantikan Teddy Sujaya dan Yaya Muktio.
Terperangkap larut di dalam kepedihan.
Pastinya sound saya adalah sound sekarang lah ya.
Dari sisi pemilihan instrumennya, drumnya juga berbeda dengan pada waktu itu.
Teknologi rekamannya juga udah digital.
Banyak yang komen ini lebih apa ya, lebih modern atau lebih heavy, lebih.
Lebih berat sih emang soundnya ya kalau bisa dibilang.
Variasi-variasi beatnya kurang lebih sebenarnya hampir mirip.
Cuma ada beberapa lagu yang mungkin dibikin lebih berat.
Temponya lebih di stretch out supaya lebih heavy.
Ya tentunya sound drumnya juga dan isiannya juga pastinya butuh isian yang beda.
Band rock ini menggelar konser di Jakarta.
pada tiga november dua ribu delapan belas
Lagu Bla Bla Bla dengan lirik kritik tajam.
Membuka konser di hadapan 700 penonton.
Tanpa jeda, ketukan drum Fajar.
Untuk memainkan lagu kehidupan.
Dari album hits Semut Hitam.
Tahun walaupun itu bulan udah lewat ya.
Menurut saya tahun ini tepat gitu.
Ya mungkin sebagai rasa syukur.
Kami bisa bertahan sampai sekarang.
Dan ucapan terima kasih kepada pendukung-pendukung kita yang dulu.
Seperti Mas Yoki, Mas Debi kan baru meninggal juga, Debi.
Ya, belum lama ini salah satu pendiri dan arsitek.
Di balik musik God Bless, Yoki Suryo Prayogo, meninggal dunia.
Mas Yockie itu lebih pantas menduduki singgasana keyboard God Bless.
Karena dia benar-benar rockers gitu.
Kalau saya masih banyak.
Pengaruh yang lain.
Lagu Semut Hitam yang menjadi salah satu masterpiece Yockie Suryo Prayogo.
Kembali dimainkan dalam konser 45 tahun.
Lagu yang dibuat 30 tahun lalu tentang sindiran akan perilaku manusia.
Terasa masih relevan dengan kondisi saat ini.
Selama 2 jam, God Bless menghadirkan nostalgia untuk penggemarnya.
Tak hanya itu, mereka juga memainkan lagu baru dari album Cermin.
Untuk menunjukkan eksistensi bahwa God Bless.
Ya bersyukur tentunya.
Saya masih diberi kesehatan dan masih bisa tampil, yang lainnya juga begitu.
Perjalanan panjang.
harus diberikan keuangan bagi bunyinya
Satunya Indra Lesmana yang sudah mengenal para personil God.
Bles sejak belia.
Mereka masih punya karisma yang luar biasa.
Bagaimanapun juga mereka kan memang bisa dibilang salah.
Yang terlama yang bertahan di Indonesia.
Jadi ya kalau di Bali itu bilangnya taksu ya. Taksunya tuh udah sangat kuat gitu.
Jadi sangat karismatik.
Cuma yang menjadi catatan penting adalah bagaimana mereka selama 45 tahun.
Itu masih tetap berkarya, masih tetap berada di panggung.
Dan penggemarnya makin melakukan regenerasi.
Dan satu lagi yang nggak kalah penting adalah bagaimana looks mereka.
Mas Ahmad Albar, Ian Antono sama Donny Fattah itu kan masih tetap enak dipandang.
Dengan dandanannya yang sangat rock and roll.
Konser 45 tahun God Bless ditutup dengan lagu bernuansa balada.
Yang memancing kur masal penonton.
Kita hidup dari God bless dan kita memang cinta God bless.
Dan kita menikmati musik-musik God Bless.
Jadi ya itulah kunci keutuhan dari God Bless.
God Bless sekarang sudah hampir setengah abad, 45 tahun.
Masih bisa bertahan, ini ajaib.
Sehingga saya bisa katakan inilah God bless sebenarnya.
Atau dalam bahasa Indonesianya, inilah karunia Tuhan yang sebenarnya.
Mungkin nama itu membawa berkat dari Tuhan gitu.
Dan menurut saya yang terpenting God Bless itu tuh adalah rumah kita.